Warga perumahan Pulau Mas, Jakarta Timur mengapresiasi gerak cepat dari pihak kepolisian dalam mengungkap pelaku pembunuhan sadis di perumahan ini.
Wilayah perumahan mewah Pulau Mas diakui warga sering menjadi sasaran perampokan, bahkan di siang hari.
Ini terjadi tahun yang lalu, pernah juga kejadian ini sebenarnya menimpa kepada mama saya, orang tua saya.
Jadi kejadiannya juga siang hari, padahal kita hanya tinggal sebentar aja waktu itu, hanya untuk makan siang ya di Cempaka Putih, nggak jauh.
Tiba-tiba Pak RT menghubungi Mama dan mengatakan kalau pintu rumah sudah kebuka.
Padahal sekitar Mama itu sebetulnya daerah yang Hansip tuh beberapa kali seharusnya ya mereka.
Kalau mereka menjalankan tugas dengan baik, mereka harusnya keliling patroli, tapi bisa kejadian juga gitu loh.
Pada saat itu apa yang kemudian diambil, Bu, dari rumah?
Perhiasan, jadi kamar semua diobrak-abrik ya, TV apa semua nggak diambil.
Yang diambil adalah perhiasan. Ada beberapa kali kejadian.
Perampokan di sekitar rumah saya juga di seberang itu ya, dekat Omni, Rumah Sakit Omni juga ada beberapa kali terjadi perampokan juga.
Dan yang paling sering terjadi siang hari memang.